Gereja Gembala Baik Kota Batu mendapat teror bom dari seseorang yang tak dikenal Senin siang.
Teror yang diterima melalui telepon ini diduga berasal dari seorang wanita.
Untuk menghindari hal-hal yang tak diinginkan, tim penjinak bom diterjunkan untuk mengecek keamanan gereja.
Tim penjinak bahan peledak dari Brimob Kompi B Ampel Dento Malang diterjunkan ke Gereja Gembala Baik Kota Batu Senin siang.
Mereka diterjunkan usai mendapat laporan adanya teror bom yang diterima salah satu keamanan gereja.
Tim Jinak pun langsung menyisir halaman hingga ke dalam gereja dengan menggunakan metal detektor dan menerjunkan dua ekor anjing pelacak.
Hasilnya tak ditemukan bom maupun benda mencurigakan lainnya.
Dari suaranya diduga peneror berjenis kelamin perempuan.
Hasil dari sterilisasi seluruhnya sudah dicek tempat-tempatnya, dinyatakan aman.
Tadi sudah ditandatangani untuk berita acara.
Dan untuk identitas dari apa
Pelaku yang menyebarkan isu sendiri saat ini bagaimana?
Saat ini sedang dalam penyelidikan, kita kerjasama dengan pihak Telkom.
Akibat teror ini, kegiatan di Gereja Gembala Baik Kota Batu ditiadakan untuk sementara.
Polisi juga menyiagakan sejumlah personil di gereja untuk mengantisipasi teror susulan.
Sementara polisi bekerjasama dengan Telkom masih menyelidiki pelaku teror.
Menyusul terjadinya aksi teror di Samarinda yang menyebabkan satu korban jiwa.
Dan teror bom pada gereja di Kota Batu, Malang, Kapolda Jawa Timur Irjen Anton Setiaji.
Memerintahkan pada seluruh jajarannya untuk meningkatkan patroli dan memperketat pengamanan.
Peningkatan keamanan tersebut dilakukan dengan menambah personil yang berjaga di lapangan.
Seperti di tempat-tempat keramaian, objek vital, tempat ibadah, hingga perkampungan.
Selain itu, menambah personil untuk melakukan pengawasan kelompok radikal yang memiliki potensi pemicu konflik.
Ancaman teror, termasuk ancaman bom.
Alhamdulillah semua bisa diselesaikan dengan baik.
Mudah-mudahan informasi yang pagi ini di Malang tidak ada terjadi apa-apa, mungkin hanya ancaman.
Selain itu, Kapolda juga perintahkan agar pasukan Brimob terus siaga.
Dan harus siap dimobilisasi untuk mengatasi aksi teror, terutama di daerah-daerah rawan konflik.